Lapar nih. Ibu. Awas kamu berani pengaruhin dia macam-macam.
Om buang lagi kamu ke jalanan.
Kamu gak akan punya siapa-siapa.
Dan Om jamin gak akan ada yang mau nolongin kamu.
Aku gak mau pisah sama ibu.
Baru kali ini yang ada sayang sama aku.
Ada yang mau peluk aku.
Pokoknya aku gak mau pisah sama ibu.
Bisa nurut kan?
Kasian ya, Bu.
Aku gak mau ibu nikah sama Om Jaka.
Om Jaka jahat.
Kamu gak apa-apa?
Kok kamu sedih?
Aku gak mau ibu aku nikah sama Om Jaka.
Om Jaka jahat.
Mobil nape lagi ah? Ada-ada aja nih ah. Tolong ya, Bang. Bang, kenapa Bang mobilnya? Bang, bang, kok mobilnya berhenti-berhenti ini sih?
Kita masih bisa.
Kalau kamu sudah menikah.
Itu harga mati. Pak, saya hargai, Pak.
Tapi saya nggak punya pilihan.